Lain fenomena alam berupa serangan ubur-ubur di perairan Probolinggo.
Tidak hanya berdampak pada mesin pembangkit listrik tenaga uap Paiton.
Ya, para nelayan juga resah.
Pasalnya ubur-ubur mengganggu mereka saat mencari ikan.
50%. Invasi ubur-ubur yang ada di kawasan Probolinggo, Jawa Timur.
Yang sudah dirasakan sejak bulan April kemarin.
Ini ternyata tidak hanya berdampak pada PLTU.
Di sini para nelayan di Probolinggo juga ternyata berdampak sekali.
Anda dapat melihat bahwa di sini biasanya nelayan-nelayan ini
Telah berkumpul banyak sekali kapal-kapal yang ada di tempat pelelangan ikan Mayangan ini.
Namun ternyata sampai dengan saat ini mereka juga masih berlayar.
Namun memang tidak sebanyak sebelum adanya invasi ubur-ubur.
Dan saya sudah bersama dengan salah satu nelayan. Pak,
Pak siapa ini?
Pak yang dirasakan ketika adanya invasi ubur-ubur ini?
Instalasi ubur-ubur dampaknya sangat besar sekali.
Soalnya kan untuk di daerah Paiton kemarin memang iya, saya akui memang banyak.
Untuk sekarang ini ya termasuk di daerah di lokasi daerah Probolinggo ini, Jawa Timur juga, Mbak.
Biasanya pendapatan, iya, pengurangan pendapatannya biasanya dapat 1 ton sampai 2 ton, 6 ton.
Ini pendapatnya cuma.
Baik Pak Saini.
Semoga keadaan semakin membaik dan juga nelayan juga semakin bisa bertambah untuk penghasilannya.
Dan memang para nelayan ini juga terus mencari ikan walaupun memang mereka sangat kurang sekali untuk penghasilannya.
Dan dapat Anda ketahui juga bahwa jenis ubur-ubur ini ternyata bisa juga dimanfaatkan, diolah.
Karena jenis ubur-ubur ini adalah Rhizostoma, di mana ini tidak beracun dan lebih banyak mereka bisa hidup di lepas
Pantai atau di kawasan tropis seperti ini.